Mereka nggak bisa ketemu saya.
Sekalipun mereka belum pernah ke rumah saya.
Maya benci sekali sama saya, Pak.
Saya lihat Maya dan Satria.
Kayaknya sedang stres deh, Bu.
Kelihatannya mereka semakin aneh.
Dan Rido, Mia, dan Kiki.
Jadi korban, Bu. Kamu yang bikin pusing, tau gak? Ya udah, kita doain ayah dan ibu aja agar ayah dan ibu tidak bertengkar lagi.
Lembutkanlah hati ayah dan ibu hamba, ya Allah.
Berikan ayah dan ibu hamba.
Agar sayang pada kami ya Allah.
Berikan rezeki kepada ayah dan ibu hamba ya Allah. Amin.
Agar kami bisa makan dan sekolah ya Allah.
Ayah dan ibu hamba.
Agar selalu sayang pada kami ya Allah.
Sini, sini.
Mia, Kiki, kenapa kalian tidak masuk sekolah?
Aku nggak diizinin sekolah.
Iya, kita pengen seperti kalian.
Jadi kalian nggak diizinkan lah sekolah lagi?
pada ngapain disini
Kenapa mereka tidak diizinkan sekolah?
Pak RT nggak usah banyak tanya.
Gak perlulah ikut campur.
Tapi saya hanya membantu warga di sini.
Makanya kalian tuh jangan pada di sini.
Ibu bilang masuk.
Maksud kalian tuh apa sih bilang sama orang-orang kalau kalian gak boleh sekolah? Hah? Mau bikin
kalau kalian gak boleh terang
Mau bikin malu kalian.
Gak tau diri ya.
Dan kamu, Rido.
Sekali lagi kamu kasih tahu orang lain.
Karena kalian semua gak sekolah.
Jadi pekerjaan rumah kalian semua yang kerjain.
Masuk, masuk, masuk, masuk.
Anak-anak susah diatur kayak gini.
Lama banget sih dipanggil.
Sekalian abis ini ambilin.
biar dapet aja ya kiki
Biar.
Aja ya, Ki.
Jadi Rido, Mia, dan Kiki udah nggak sekolah, Pak RT?
Kami di sini nggak bisa berbuat apa-apa.
Karena kami selalu diancam.
Mereka nggak bisa ketemu saya.
Sekalipun mereka belum pernah ke rumah saya.
Maya benci sekali sama saya, Pak.
Maya dan Satria.
Kayaknya sedang stres deh, Bu.
Kelihatannya mereka semakin aneh.
Jadi korban, Bu.
Udah, sini, kakak aja.
Kamu istirahat aja ya.
Kalian berdua istirahat aja biar kakaknya beresin.
Kasian Kak Rindu dari tadi kerja terus.
Kenapa ayah dan ibu jahat sama kita?
Ayah dan ibu nggak kasih kita makan.
Kita disuruh.
Kamu jangan nangis.
Nanti kalau ketahuan ibu.
Nanti kita bakal dipukulin.
Ada apa dengan ayah dan ibu kalian?
Mia juga, Nek.
Iya, nenek mau asuh kalian.
Nanti nenek kena marah ayah dan ibu.
Nenek janji akan bawa kalian dari sini.
Doakan nenek ya.
Ini nenek bawakan makanan buat kalian.
Pasti kalian lapar ya.
Dipanggil dari tadi kok gak nyaut-nyaut sih? Hah?
Ini pasti dari nenek kan?
Jawab, Ibu ini dari nenek kalian kan?
Udah berapa kali sih ibu bilang sama kalian?
Kalau ibu tuh gak suka banget.
kalau kalian tuh masih cengkeh tampuk sama nenek
emang enggak jelas ya
Hah? Oh, mau jadi anak nakal ya kalian semua ya? Iya.
Kalian itu harus diajari supaya jadi anak.
Yang patuh sama orang tua ya.
Bu, maksud ibu tuh apa sih?
Masih aja datang ke rumah aku.
Maksudnya apa sih sebenarnya?
Mau ngambil hati anak-anakku?
Aku ini kan neneknya Rido, Mia, dan Kiki.
Aku menyayangi mereka.
Ibu juga menyayangimu, Maya.
Kamu gak pernah sayang sama aku.
itu itu padaku prime
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.